Kedatangan Ganjar di Desa Mertasari, Kecamatan Purwanegara, Banjarnegara ini
Membuat kaget warga sekitar pada Selasa malam.
Warga tidak mengira jika orang nomor satu di Jawa Tengah ini bertandang.
Terlebih lagi akan menginap di rumah salah satu warga desa.
Ahmad Sumardi yang bekerja sebagai petani merasa beruntung kediamannya ditempati Ganjar untuk bermalam.
Ahmad Sumardi mengaku tak ada persiapan khusus untuk menerima kehadiran Ganjar di rumahnya.
Bakal capres PDIP ini tidur di salah satu ruang kamar yang ada di rumah Ahmad Sumardi.
Ganjar mengaku menginap di rumah warga bisa langsung mengetahui kondisi warganya di desa, selain untuk menyerap aspirasi.
Tadi malam nongkrong di sini, setelah ngobrol-ngobrol sama warga, nemu anak putus sekolah.
Jadi dia hanya lulus di.
Kemarin kita nemu putus sekolah hanya kelas 3 SD.
Nah, sekarang kita minta untuk dirayu agar dia mau sekolah paling tidak nanti sampai kelas SMA atau SMK.
Jadi butuh waktu kurang lebih 6 tahun atau dia mau pakai kejar paket.
Teriakan para simpatisan relawan Anies Baswedan menggema.
Anies tiba di Bandara Sultan Taha, Jambi.
Dalam kunjungannya ke Jambi, Anies dijadwalkan sebagai pemateri.
Di hadapan ribuan kepala desa dari seluruh Indonesia.
Pada Rapat Kerja Nasional Rakernas Asosiasi Pemerintah Desa Seluruh Indonesia atau APDESI.
Anies Baswedan mengaku desa sebagai sumber kekuatan bangsa.
Ia ingin desa semakin besar dan kuat memberikan kesejahteraan seluruh warga desa.
Kekuatan bagi bangsa ini. Kita ingin sumber kekuatan itu semakin besar.
Makin kuat dan memberikan kesejahteraan bagi seluruh warga Indonesia.
Arti. Agenda apa saja?
Akan jelaskan lebih jauh, tapi kira-kira kita ingin agar desa kita menjadi desa yang kuat.
Agar bangsa kita juga bangsa yang kuat.
Selain Anies Baswedan, bakal calon presiden Prabowo Subianto maupun Ganjar Pranowo.
Juga akan hadir sebagai pemateri pada Rakernas APDESI.
Dengan presentasi dan dialog membangun desa menjaga bangsa.
Tim Liputan CNN Indonesia.